Dengan iming-iming bekerja di bagian marketing dengan gaji belasan juta rupiah per bulan,
Warga negara Indonesia menjadi korban tindak pidana perdagangan orang di Myanmar.
Korban dipaksa bekerja selama 16 jam perharinya sebagai operator online scammer.
Mereka tidak bisa melarikan diri karena kantor tempat mereka bekerja dijaga orang bersenjata.
Direktur Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri dalam jumpa pers pada Selasa siang mengatakan
Dua orang tersangka bernama Andri dan Anita telah ditangkap.
Keduanya bertugas mengurus paspor hingga keberangkatan para korban.
Tersangka mengiming-imingi para korban dengan pekerjaan bergaji belasan juta rupiah per bulan sebagai operator bagian marketing.
Namun korban justru dieksploitasi sebagai operator online scammer dengan target warga Amerika dan Kanada.
Korban dipaksa bekerja 16 hingga 18 jam per hari.
Mereka tidak dapat melarikan diri lantaran kantor.
Mereka dijaga orang bersenjata.
Korban diselundupkan melalui negara Thailand lalu masuk ke Myanmar tanpa visa pekerja.
Dan kini ke-20 korban berada di Kedutaan Besar Republik Indonesia, Bangkok, Thailand.
Dan sedang menunggu proses untuk bisa segera dipulangkan ke Indonesia.
Kita hitung. Kemudian gaji yang kepada
Bahkan ada yang belum diberikan gaji.
Kemudian manakala para korban ini tidak mencapai target yang ditargetkan oleh perusahaan ini.
Mereka akan diberikan sanksi berupa potongan gaji, termasuk tindakan fisik dan kekerasan fisik.